Kepolisian Negara Republik Indonesia beserta dengan jajaran Tentara Nasional Indonesia.
Akan menerjunkan sedikitnya 48.000 personel.
Untuk mengamankan jalannya sidang gugatan pemilihan presiden dan wakil presiden.
Di Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta Pusat.
Kepolisian dan TNI juga telah menawarkan kepada para hakim MK.
Untuk dilakukan pengawalan.
Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya,
Kombes Argo Yuwono pada Rabu sore mengatakan
Pihaknya juga akan memberikan rasa aman dan nyaman bagi dua kubu.
Penggugat dan tergugat yang akan hadir di gedung Mahkamah Konstitusi. Kita keseluruhan ya, berkaitan dengan keamanan ini adalah 48.000 gabungan TNI, Polri, dan pemerintah.